Atau diisi oleh lebih dari 5.700 pasien per Kamis 17 Juni 2022.
Untuk mengantisipasi lonjakan jumlah pasien COVID-19 yang sempat menyentuh angka 4.144 kasus dalam satu hari,
Badan Nasional Penanggulangan Bencana dan Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengalihfungsikan Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur menjadi tempat isolasi pasien COVID-19. Ini adalah fasilitas kamar di Asrama Haji Pondok Gede yang nantinya akan digunakan sebagai tempat isolasi pasien COVID-19 tanpa gejala di DKI Jakarta.
Cukup luas dengan 4 tempat tidur dan 2 kamar mandi di dalamnya. Total ada 3 gedung yang disiapkan dengan kapasitas 800 tempat tidur yang diharapkan tidak harus sampai digunakan.
Asrama haji dapat dialihfungsikan karena tidak adanya keberangkatan haji dari Indonesia tahun ini.
Deputi Penanganan Darurat BNPB Dodi Ruswandi Jumat siang menyatakan asrama haji siap digunakan kurang dari sepekan ke depan.
yang kita lakukan sekarang adalah membangun
Bawa nakes ke sini, terus menyiapkan peralatan-peralatan kesehatannya.
Saya rasa untuk OTG tidak begitu berat ya. Mungkin ambulans segala macam di sini.
Selain Asrama Haji Pondok Gede, ada 31 tempat isolasi lainnya berupa wisma, hotel, masjid, sekolah, hingga rumah susun.
Untuk dijadikan tempat isolasi pasien COVID-19 tanpa gejala hingga gejala ringan dengan kapasitas 8.000 tempat tidur.
tiga puluh dua lokasi sesuai dengan cap group tujuh ratus enam puluh dua dua ribu dua puluh satu
Itu kita buat skenario ada tahap 1 ada 7, tahap 9 lokasi, kemudian tahap 2 ada 7 lokasi, tahap 3 ada 16 lokasi, jadi total 32.
Mahardika Utama, Angga Cita Kesuma, Jakarta.